Pemirsa, Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM memastikan Menteri Pertanian Mentan Syahrul Yasin Limpo hingga hari ini masih belum kembali ke tanah air.
Imigrasi belum bisa mengkonfirmasi kabar rencana kepulangan Syahrul Yasin Limpo pada 5 Oktober besok.
Dari catatan imigrasi, Syahrul meninggalkan Indonesia bersama 22 delegasi lainnya menggunakan Qatar Airways.
Hingga hari Rabu, SYL yang bertolak meninggalkan Indonesia dengan menggunakan paspor diplomatik masih belum diketahui keberadaannya.
Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Saroni mengatakan politisi Partai Nasdem itu tengah berobat penyakit prostat sehingga belum bisa pulang ke Indonesia.
Dirjen Imigrasi Silmi Karim juga mengatakan pihaknya belum bisa mengkonfirmasi kabar rencana kepulangan Syahrul yang seharusnya pada 5 Oktober besok.
Ia hanya memastikan belum ada permintaan pencekalan dari lembaga.
Rasuah. Yang saya bisa pastikan sampai hari ini belum ada di Indonesia.
Tidak ada permintaan cegah tangkal kepada Pak Mentan.
Kalau orang lain saya tidak bisa, ini kan yang tidak saya bisa sampaikan.
Kita tidak dalam hal berkoordinasi kapan pulang.
Kan karena yang menyidiki kasusnya kan bukan imigrasi tetapi KPK.
Ya, jadi.
Pertanyaan itu baiknya.